Pancasila yang telah disepakati sebagai dasar dan falsafah bangsa Indonesia.
Dirumuskan oleh Presiden pertama Soekarno yang menyebut digali dari dalam bumi Indonesia.
Kendati sudah diakui sebagai negara, baru pada 2016 Presiden Joko Widodo menetapkan secara resmi.
Juni sebagai hari lahir Pancasila.
Bahwa Pancasila yang saya gali dan saya persembahkan kepada rakyat Indonesia.
Bahwa Pancasila itu adalah benar-benar satu dasar yang dinamis.
Satu dasar yang benar-benar dapat menghimpun segenap tenaga rakyat Indonesia.
Satu dasar yang benar-benar bisa mempersatukan rakyat Indonesia itu.
Itulah salah satu pandangan Presiden RI pertama, Soekarno, tentang Pancasila.
Sebagai falsafah bangsa yang menurutnya digali dari bumi Indonesia.
Untuk mempersatukan rakyat Indonesia yang bineka.
Berawal pada 1 Juni 1945, Bung Karno mendapat giliran menyampaikan gagasan.
Mengenai dasar negara Indonesia Merdeka yang dinamakannya Pancasila.
Gagasan yang disampaikan dalam pidato yang tidak dipersiapkan secara tertulis terlebih dahulu itu.
Diterima secara aklamasi oleh segenap anggota BPUPKI.
Setelah melalui proses persidangan dan lobi.
Akhirnya rumusan Pancasila.
Hasil penggalian Bung Karno tersebut dicantumkan dalam Mukadimah Undang-Undang Dasar 1945.
Pancasila dinilai sebagai jalan tengah falsafah dan dasar negara.
Yang bisa merangkum cita-cita serta jati diri bangsa Indonesia.
Ini setelah para pendiri bangsa berdebat sengit soal apakah tujuh kata dalam Piagam Jakarta.
Akan dimasukkan dalam pembukaan konstitusi.
Pancasila itu jiwa dan raga kita.
Kendati sudah diakui sebagai dasar negara,

Presiden Joko Widodo mengeluarkan Kepres yang menyatakan.
Juni sebagai hari lahir Pancasila.
Dan menetapkannya sebagai hari libur nasional.
Yang mulai berlaku pada 2000.
Tidak berhenti di situ.
Presiden Jokowi telah menaikkan peraturan presiden.
Tentang Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila.
Unit ini bertugas membina ideologi Pancasila.
Hari Pancasila, hari lahir Pancasila 1 Juni.
Tentunya Presiden dalam meletakkan dasar-dasar itu.
Dan juga mempersiapkan supaya ada lembaganya.
Lembaganya oleh beliau sudah ditandatangani pada hari ini.
Penetapan Hari Lahir Pancasila ini merupakan suatu hal yang sangat dinantikan.
Sejak 47 tahun lalu.
Sebab pemerintahan Orde Baru melarang adanya peringatan hari lahir Pancasila.
Dilansir dari laman Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
sejak satu juni seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kopkamtib melarang peringatan lahirnya Pancasila.
Rekayasa sejarah lahirnya Pancasila pun berlangsung sejak awal Orde Baru.
Untuk mengecilkan jasa Soekarno dan melebih-lebihkan peran Soeharto.
Kini di tahun 2017.
Masyarakat Indonesia secara resmi memperingati Hari Pancasila.
Dan mendapatkan hari libur pertama sepanjang sejarah bangsa Indonesia.
Dalam rangka memperingati Hari Lahir Pancasila.
Momentum ini diharapkan dapat benar-benar.
Diresapi oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Dan kembali mendalami nilai-nilai kebinekaan yang tercantum di dalamnya.
Selamat Hari Pancasila.